Dari mana kamu pergi seharian gak bilang sama mama?
Moms, aku kan cuma pergi sama opa Ustadz Kemet doang.
Kamu yang nyamperin Pak Kemet.
Kalau di sana nggak ada Pak Kemetnya, terus kamu gimana coba?
Kalau ada apa-apa sama kamu gimana, Tut?
Tapi aku yakin kok, Mams, kalau Pak Ustadz ada di danau.
Bapak juga kangen sama Pebri.
Bapak jangan pergi lagi ya, Pak.
Febri juga janji sama Bapak.
Opa Ustadz, maciup buat hari ini.
Saya yang harusnya terima kasih sama kamu.
Opa Ustadz jangan galau lagi yuk.
Kabarin Mama. Kenapa HP-nya mesti dimatiin?
Kamu gak tahu apa Mama khawatir?
Mams kenapa sih harus marah-marah kayak begini sama aku?
Masa Mams mau suruh aku buat diem terus di rumah sih, Mams?
Mams tuh jangan perlakuin aku kayak anak kecil terus dong.
Kamu tuh gak pernah ngerasain rasanya kehilangan anak.
Mama ngerasain kehilangan kamu dan Mama gak mau itu kejadian lagi, Tuti.
Moms jangan marah lagi yuk, Moms.
Mama udah bilang berkali-kali kalau mau pergi kasih tahu Mama.
Bos. Kan udah ada.
Sakit ini malah.
Ini terbaru aja pulang dari sana.
Ya udah kalau gitu.
Ica ganti baju dulu ya, Kang.
Uangnya teh dari mana, Mak?
Dari tabungan emak.
Nanti teh uang emak habis.
Tanah yang di Cikadu.
Tanah yang Cibogo.
Juga masih ada sepetak.
Dede sih mau-mau aja.
Tapi kalau sampai 60 juta mah sayang, Mak.
Cari uang untuk anak cucu emak.
Emak mah udah tua.
Nggak perlu apa-apa lagi deh.
Kalau kamu sudah menikah.
Tanggung jawab emak sudah selesai.
Emak selalu bermimpi.
Melihat pernikahan kamu yang megah.
Kamu pakai gaun yang bagus.
Semua orang melihatnya kagum.
Itu juga jadi alasan emak berangkat ke luar negeri deh.
Supaya pernikahan kamu bahagia.
Waktunya teh tinggal seminggu lagi.
Kalau ada uangnya pasti bisa deh.
Thank you.
Ma.
Masa kita jadi
Saingan sama Mia.
Waalaikumsalam, Dede cantik.
Nanti Asobri sampein ke Bapak.
Maeros mau ngadain pesta besar-besaran.
Untuk nikahannya Dede.
Dia mau saingan sama Badrun.
Nikahannya teh di sini, Pak.
Besok kita nggak usah ke Ciawang lagi ya?
Kan akumnya udah pulang.
Ya lagi kamu juga aneh, Doi.
Udah tahu aku udah pulang.
Diem juga salah.
Udah, jangan ngambek.
Tuh kan.
Ngambek juga.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.